Presiden Joko Widodo kesal dengan adanya perbedaan data dari tiap kementerian, lembaga dan juga Badan Pusat Statistik.
Perbedaan ini terjadi sejak hari pertama Jokowi menjadi presiden sehingga membuat pengambilan keputusan memakan waktu lama.
Presiden Jokowi memilih untuk menggunakan data BPS. Namun Jokowi juga akan tetap mengecek ulang tiap data yang diterima dari BPS. Menyanyikan bersama.
Baik dari sampel yang diambil atau metodologinya.
Jokowi menegaskan semua data yang diberikan harus real, representatif, dan tegas.
Jokowi meminta agar kementerian dan lembaga tidak menganggarkan dana untuk survei.
Sebab kebanyakan survei kementerian dan lembaga hanya berorientasi proyek.
Disodori 4 lembar seperti ini beda-beda, mana yang mau saya pakai?
Saya mau tanya, mana yang mau saya pakai?
Ini harus diakhiri.
Hal-hal yang seperti itu.
Orientasinya tidak lagi orientasi proyek.
Kementerian ini ada proyek survei, kementerian ini ada proyek cari data.
Kementerian ini ada proyek cari informasi.
Satu data sekarang ini kita pakai, BPS.
Tapi kalau enggak benar juga hati-hati.